Direktorat Jenderal Bea dan Cukai Kementerian Keuangan memutuskan.
Keputusan tersebut mulai berlaku pada 1 Januari 2022.
Ada beberapa alasan yang membuat pemerintah memutuskan. Posisi
Untuk menaikkan tarif rokok mulai awal tahun 2000. Membahas bagaimana memenangkan
Kementerian Keuangan menjelaskan.
Fungsi dari pungutan cukai hasil tembakau adalah
Untuk pengendalian konsumsi rokok.
Menjamin keberlangsungan industri dengan menjaga keseimbangan.
Antara industri padat modal dan padat karya.
Dan untuk mengoptimalkan penerimaan negara.
Kebijakan tarif cukai dan harga bandrol tersebut telah mempertimbangkan.
Beberapa hal antara lain jenis hasil tembakau.
Golongan pabrikan rokok, jenis industri, serta asal bahan baku.
Secara prinsip, besaran kenaikan tarif dan harga bandrol.
Dikenakan secara berjenjang.
Di mana tarif dan harga bandrol sigaret kretek tangan.
Lebih rendah daripada sigaret kretek mesin dan sigaret putih mesin.
Sementara itu, Direktorat Jenderal Bea dan Cukai mencatatkan.
Penerimaan sepanjang tahun ini melampaui target.
Yang ditetapkan dalam APBN sebesar Rp208,2 triliun.
Capaian ini terutama didorong oleh penerimaan dari cukai rokok hingga makanan.